Saya nggak tahu, Jak.
Tadi pas gue jalan dia masih di sini.
Sumpah, Jak, saya nggak lihat.
Saya juga baru nyampe.
Kagak usah pakai sumpah-sumpahan.
Kamu ada perlu apa sama si Pur?
Gak ada apa-apa.
Biasanya kalau nyarinya penasaran.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Bikinin 3 bungkus, setengah-setengah aja, Bang.
Kenapa nggak satu aja, Bu?
Satu sama setengah.
Gak jadi deh.
Saya bedain deh harganya.
Dosa, ntar masuk neraka.
Tadi pagi gua ambil di toko material kemarin.
Terus gue bawa ke bengkel.
Ya di warung lah.
Masa di apotek?
Kalau lu mau seger kayak gue.
Mendingan lu ke warung.
Ojek, Bang.
Mbak Yanti kok lama sih ke pasarnya?
Masa nyari pisang Ambon aja susah?
Teh Iyo kok malah belain Mbak Yanti sih?
Saya nggak belain siapa-siapa.
Nanti kalau saya cuma diam aja.
Dipikir nyuekin Potati.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Saya teriak-teriak, takut ibu keberisikan.
Ya udah, jangan teriak-teriak di situ.
Tukang burung, Bang.
Itu burung piaraan?
Saya ngurusin aja sampai gede.
Karena yang punya nggak ada waktu buat ngurusin.
Ada ya pekerjaan kayak gitu?
Ada, itu kerjaan saya.
Cendol manis dingin.
Kenapa saya di stop?
Maaf Kang Tisna, saya ada perlu main dibonceng.
Neng dari mana?
Pantesan abang panggil-panggil nggak keluar.
Abang tadi ke rumah.
Iya, ketemu sama ibu.
Tapi ibu gak marah sama abang.
Yaudah, aku pulang dulu ya.
Kenapa buru-buru, Neng?
Kalau kelamaan takut dimarahin sama ibu.
Ya udah, aku pulang dulu ya. Takut dimarahin sama ibu.
Maaf, Mak, lama. Tadi nyari pisangnya susah.
Bukannya banyak tukang pisang di pasar.
Iya, Mak. Tadi ada trantip, Mak.
Jadi tukang pisang yang di pinggir jalan pada diusir.
Gerobaknya juga pada diangkut, Mak.
Kenapa kagak beli di toko buah aja?
Tadi saya udah lihat lihat di toko buah, Mak.
Tapi nggak ada yang mateng.
Terus itu dapat dari mana?
Tadi saya ke pasar, Pok.
Nah, kebetulan ada tukang pisang yang gerobaknya diangkut rantip.
Ya udah saya beli aja.
Lagian sekalian nolong dia, Mak. Betul?
Betul. Lagian juga kalau kagak ada mereka kan kita susah.
Itu mah alasan aja.
Gak boleh ngomong begitu.
Masih bagus ada yang bantuin mau ke pasar.
Nah lu kagak mau disuruh ke pasar sendiri.
Itu yang di plastik apaan?
Bang, maaf, recehan tadi kembalian beli pisang.
Lo kenapa, Man?
Kagak ketemu Tini?
Kalau ketemu, kenapa muka lo mendung kayak begitu?
Gue ketemu si Tini, tapi kagak bisa ngobrol banyak.
Nggak ada, gua ketemu di jalan.
Dia pulang dari pasar naik ojek.
Kagak bisa, Det. Dia buru-buru mau pulang.
Takut dimarahin majikannya.
Ya udah, sabar aja, Man. Masih ada harapan.
Biar lo dapet duit, ntar lo bisa traktir Tini makan bubur kacang hijau gue.
Enak aja sih tuh, Det.
Mixer aja. Kan lo bikin.
Ketoprak, Bu.
Saya mau beli bubur.
Cendolnya nggak sekalian, Bu?
Enggak, bubur aja, Bang.
Lo cari aja yang lain.
Tunggu ya, Bu.
Saya nggak tahu, Jak.
Tadi pas gue jalan dia masih di sini.
Saya nggak lihat.
Saya juga baru nyampe.
Kagak usah pakai sumpah-sumpahan.
Kamu ada perlu apa sama si Pur?
Gak ada apa-apa.
Kalau nyarinya penasaran kayak gitu.
Pasti ada apa-apanya.
Ada yang penting?
Kagak ada apa-apa, sumpah dah.
Kalau nggak ada apa-apa.
Nggak usah pakai sumpah sumpahan, Jak.
Mak, boleh nanya nggak, Mak?
Kok emak bisa bikin semua kue?
Waktu emak seumur Tati nih.
Mak belajar bikin kue.
Bikin semua kue, Mak.
Bikin kue yang digoreng, dikukus, sama dipanggang.
Wah, emak hebat ya.
Sekarang bisa bikin semua kue.
Emak emang hebat ya, iyo.
Makanya saya seneng banget bantuin emak di sini.
Karena bisa belajar juga.
Kalau emang mau bisa bikin kue.
Udah bikin aja satu.
Duduk dulu, Bang.
Kamu gak nganter kue hari ini?
Tadi pagi sih gue denger.
Emak ditelepon dapat pesenan.
Hp kamu jangan dimatiin, Jak.
Hp lo jadi matiin.
Oh, seperti itu.
Bang.
motornya bagus juga